Ampunin ya.
Apa yang harus gue lakuin?
Gue gak akan biarin orang yang gue sayang dan gue cinta itu bisa dibucinin sama Reva.
Cewek yang nyebelin itu.
Asik tuh, Boy.
Kayaknya kalau di puncak lo nembak Reva mantep tuh.
Bilang aja lu yang mau nembak Raya.
Waduh, jangan sampai Haikal nembak Raya.
Soalnya pasti ditolak sama Raya.
Gue gak yakin sih.
Mau nembak Raya apa enggak.
Terus lo ditolak.
Lu juga kan yang bakalan sakit hati.
Kan kita semua udah tahu.
Nah, iya boy, udah tembak aja, pasti diterima.
Tau lu berdua.
Eh, gue kasih tau nih ya.
Feeling gue mengatakan.
Ah, lu nggak percaya.
Ya, gue sih suka sama dia.
Eh, tunggu apa lagi, men?
Ini momen yang pas.
Yang lain pada ke tenda nih.
Dia ada di situ.
Lihat nanti aja deh.
Apa tuh? Minggir, minggir, minggir.
Masa lu harus denger sih?
Gaya banget lo.
Beb Yan Yan.
Kamu udah siapin semuanya kan?
Odol, sikat gigi, anduk, sampo gitu semuanya udah kan?
Oh, semua udah siap sayang.
Aku juga bawa balsem kok.
Buat nanti takutnya kalau kamu pegel.
Ih, enak aja.
Nggak ada main pijit-pijitan.
Maksudnya kan aku takutnya kaki kamu atau tangan kamu pegel.
Kita nih pacaran emang ya.
Tapi nggak ada sentuh-sentuhan.
Enak aja.
Aku gak ada maksud apa-apa kok.
Ya aku kan khawatir sama kamu, takutnya pegel aja.
Kamu jangan ngamuk lagi dong ya.
Jangan ngambek ya.
Ada berita bagus nih.
Kamu mau tahu nggak?
Kenapa emangnya, emang apaan sih?
Nanti pas di puncak.
Jadi Boy mau nembak Reva gitu.
Terus, terus, terus.
Oke deh kalau gitu, dadah.
Harus kasih tahu Cindy.
Boy mau nembak Reva di puncak.
Iya, ada yang cerita sama gue.
Tapi please ya.
Lo gak boleh ngasih tahu sama siapa-siapa.
Ingat, ini rahasia surprise buat Reva.
Dadah.
Telepon Megan gak apa-apa kali ya.
Hai Sin, ada apa sih?
Gue barusan dapat hot gosip dari Meli.
Nanti pas kita di puncak.
Boy mau nembak Reva.
Jangan bilang siapa-siapa ya.
Dadah, sampai ketemu di sana ya.
Kasih tau Raya gak ya?
Dia kan teman kita juga.
Kasih tau aja deh.
Kita bisa pergi bareng bareng juga ya.
Dengan acara ini.
Geng Warrior sama Serigala bener-bener damai.
Yalah, ngapain coba perang-perang mulu.
Gue ada kabar penting banget.
Kabar penting apaan?
Kabar bagus apaan sih?
Kabar bagus apaan?
Gue loudspeaker ya.
Boy mau nembak Reva nanti di puncak.
Lo tau dari mana?
Gue taunya dari Cindy.
Sini tuh dari mana?
Meli tau dari mana?
Ya tau sendiri kan.
Ian temen deketnya boy.
Pasti dia dikasih tau dari boynya langsung.
Please jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Soalnya gue harusnya nggak boleh kasih tau siapa-siapa juga ya.
Lo udah telat kali, Megan.
Di rumah Reva.

Lo mau main rahasia-rahasiaan sama gue ya?
Ini kan untuk surprise.
Jadi nggak seru kan kalau udah tahu.
Belum tentu juga kan?
Beneran Boy mau nembak gue.
Bener juga sih.
Ya tapi lo pura-pura gak tau aja ya.
Soalnya gue sebenarnya nggak boleh kasih tau siapa-siapa.
Ya, soalnya nanti gue digebukin Cindy.
Aduh, ini gimana nih?
Kayaknya nanti di puncak bakal ada momen yang paling penting ya buat sahabat gue yang satu ini.
Akhirnya ditembak sama Boy.
Ah, udahlah.
Cuma gak mau terlalu kegeeran dulu, biasa aja.
Kan belum tentu juga.
Siapa tahu Boy ngarang.
buat puncak gue yang minta pj ya
Kan lo juga belum.
Boy mau nembak Reva.
Ini nggak boleh terjadi.
Gue gak akan biarin Boy nembak Reva.
Dan orang yang gue cintai harus nembak Reva.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Gue harus telepon mamanya Boy.
Boy untuk pergi ke puncak.
Apa gue susulin aja ya?
Kok gak aktif?
Aduh, ini gimana?
Kok gak aktif sih?
Apa yang harus gue lakuin?
Nelfon Mas B, suruh Mas B ngelarang Reva untuk pergi ke puncak.
Kenapa sih semua nomornya nggak aktif?
Ya ampun ini El.
Apa yang harus gue lakuin?
Bisa jadian sama Reva.
Cewek yang nyebelin itu.
Gue bocorin aja.